Sini udah biasa. Agar alat tangkap jala tidak sobek.
Tersangka ini ataupun juga nantinya mereka ada penambahan tersangka baru yang akan kita.
Nih kita dari pinjol beralih ke paylater begitu.
Abbas Talk di mana pun kalian berada. Hari ini baik lagi bersama gue Vincent Manahem dan temen gue.